Ngapain ngeliatin aja?
Cepetan buka tuh buku.
Dasar anak setan.
Lo berani ngasih gue les?
Ya habisnya kapan lagi ngeliat lo menderita.
Setelah lo ngehina-hina gue di sekolah.
Jadi lo pengen balas dendam sama gue?
Gue akan siksa lo di sekolah.
Gue gak takut.
Maaf, Pak, ini kopinya.
Biasanya kalau kamu pulang kerja.
Saya pulang terus langsung belajar, Pak, buat besok.
Saya mau nawarin kamu kerjaan.
Kamu baru pulang?
Iya, Mami, aku baru selesai belajar di rumah teman.
Yaudah, kalau gitu kamu makan dulu ya, sayang.
mami udah siapin makananmu ya sayang
mami udah siapin makananmu ya sayang
Kesukaan lo.
Gak usah, Mami, aku mau beresin kamar aku dulu.
Aduh, kasihan banget.
Sini Mami bantuin ya.
Gak usah, aku mau belajar beresin sendiri.
Lagian aku bisa sendiri terus.
Aku juga mau belajar abis ini buat ulangan besok.
Mami senang banget kamu sudah berubah, Nak.
Ya udah kalau begitu Mami pergi dulu.
Kayaknya sekarang Laura udah berubah.
Dia lebih nurut banget.
Semua hukuman dari Daddy dia jalanin semuanya.
Jadi kapan dong, Dad?
Hukuman akan berakhir.
Mami gak tega Dad liatnya.
Jangan dulu, sayang.
Karena Daddy mau Laura itu betul-betul berubah.
Nanti kalau dia berubah, Daddy akan kasih kejutan.
Ya, pokoknya rahasia.
Enggak kok, aku cuma mau tutup aja jendelanya.
Banyak nyamuk sih.
Sini. Daddy punya kejutan buat
Tapi kamu tutup mata dulu.
Buka sekarang mata.
Iya, ngapain lo di sini?
Opi akan menjadi guru les kamu.
Dan kamu bisa diskusi semua mata pelajaran sekolah sama dia.
Juara umum di sekolah kamu.
Dan dia juga dapat beasiswa segala.
Kamu bisa belajar banyak sama dia.
Daripada kamu dikasih guru les, pasti kamu nggak mau.
Laura, Daddy mau kamu belajar apa aja sama Opi.
Tidak hanya pelajaran sekolah.
Tapi juga cara hidupnya yang sederhana.
Ngapain ngeliatin aja?
Cepetan buka tuh buku. Emang gue
Setan apa? Dasar anak setan.
tidak ada yang bisa dikawal
Ya habisnya kapan
Lagi ngeliat lo menderita. Setelah
Hina gue di
Jadi lo pengen balas.
Gue gak takut. Dasar jelek.
Udah, cepetan nih, belajar nih semua.
Kalau enggak, gue aduin ke bokap lo.
Laura, kamu tuh harus.
Tapi apa? Kamu mau tidur di sini selamanya?
Opi, kalau dia macam-macam, kamu bilang sama Om, ya.
Udah cepetan, belajar apa nih?
Lo salin semua yang ada di buku ini, semuanya.
Kok bisa sih, Ra?
Oh, gue juga gak tahu. Dari gue tuh berubah banget.
Kayaknya Opi tuh udah ngeracunin otaknya daddy gue.
Kayak di film Power Rangers gitu deh.
Tiba-tiba orang jadi kayak robot.
Yah, kalau gitu sih, Ra, gue gak bisa bantu lo, Ra.
Pantesan tadi malam gue ngeleksonin lo, lo gak keluar-keluar.
Ternyata lo ditungguin tuh sama bokap plus Opi gembel itu.
Kasian ya lo. Lo di rumah belajar, kita berdua enak-enakan dugem, ya nggak?
Ra, berarti ntar malam lo gak bisa ikut kita dong.
Ra, lo tau kan nanti malam si Wina tuh buat pesta gila-gilaan.
Semua yang sekolah di sini diundang sama dia.
Ya, kecuali Opi gembel itu pastinya.
Pasti di sana banyak banget cowok yang ganteng-ganteng.
Laura, Laura, lo kalah dong sama si Wina.
Kalau gue jadi lo sih, Ra, gue bakal buat pesta tandingan yang lebih heboh.
Biar si Wina tuh kalah dari lo.
Yeay, Laura kalah, Laura kalah. Kasihan.
Enggak, gue gak mau kalah.
Gue tetap ratu pesta. Ratu gaul di sekolah ini.
Dan gue bakal tetap ngadain pesta.
Ogah, Ra. Itu kan puluhan juta. Bisa habis duit gue.
Siapa bilang gue mau pinjam duit?
Gue punya kok duit.
Booking aja tempatnya, makan yang paling enak.
Undang semua orang di sekolah ini.
Dan gue yakin gak akan ada yang datang ke pestanya Winda.
Semuanya datang ke pesta gue.
Oke banget Laura. Tos dong.
Nih. Oke.

Ini semua kan daerah kekuasaan kalian kan?
Kak, itu kayaknya ada Bang Muklis sama Bang Sueb deh. Tuh.
Sama siapa tuh?
Pokoknya mulai dari ujung sana.
Ujung sana.
Dan prosesnya harus lancar.
Kalau ada yang coba menghalangin, beresin.
kalian tunggu sini ya
Permisi, Pak.
apa benar bapak yang punya tanah ini pak
Minggir nggak? Minggir nggak lu?
Minggir, minggir, minggir, minggir.
Saya mau bangun sekolah sedikit aja, Pak, buat anak-anak, Pak.
Lu jangan banyak bacot lu ya. Pak, jangan banyak bacot lu. Pak.
Wah, jangan main pukul dong, gimana sih?
Lu kecil-kecil bohong.
bawah sini dong
Sepertinya saya kenal sama kamu. Siapa kamu?
Saya yang jagain anak-anak di sini, Pak.